Menyambut tahun baru 2018, diadakan Car Free Night di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Untuk mengamankan perayaan Tahun Baru kali ini, sebanyak 700 personel dari Polres Bogor diturunkan.
Polres Bogor juga menyiapkan 4 bus pengantar bagi masyarakat yang ingin ke puncak.
Bus ini disediakan di Masjid Agung Harakatul Jannah, tepat di depan posko utama Polres Bogor.
Menjelang malam pergantian tahun, diadakan Car Free Night di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kendaraan roda 4 tidak boleh melewati jalur puncak, hanya kendaraan roda 2 yang bisa melewati jalur tersebut.
Akses menuju puncak akan ditutup total selama 12 jam mulai Minggu pukul 6 sore hingga pukul 6 pagi pada 1 Januari 2018.
Beberapa tempat seperti Taman Safari, Masjid At-Ta'awun hingga Puncak Atas diprediksi menjadi pusat ramai pada Car Free Night.
Sudah ada produser lapangan.
CNN Indonesia, Nova Naya Antaka di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Naya, bagaimana pantauan arus lalu lintas di Puncak saat ini menjelang pergantian tahun baru?
Ya, Rian dan juga pemirsa, bisa Anda lihat di belakang saya memang ada sedikit perbedaan pada sore hari ini menjelang pergantian tahun baru.
Di mana kondisi lalu lintas dari arah Puncak menuju Jakarta maupun sebaliknya terlihat atau terpantau ramai.
Lancar. Hal ini dikarenakan memang mayoritas kendaraan yang berasal dari Jakarta memilih berangkat lebih pagi untuk menuju puncak.
Dikarenakan akan dilakukan penutupan akses menuju puncak akan ditutup selama 12 jam, yaitu pada pukul 6 sore nanti hingga pukul 6 pagi esok hari, yaitu pada tanggal 1 Januari 2000.
Hal ini diberlakukan berkaitan dengan adanya Car Free Night yang akan diadakan menjelang malam pergantian tahun baru di jalur Puncak.
Ini sendiri, di mana ada beberapa titik ramai yang akan menjadi pusat keramaian pada Car Free Night nanti, yaitu di dekat Taman Safari, kemudian di Masjid At-Taun, dan menuju puncak atas.
Selain itu juga personil dari Polres Bogor, Jawa Barat menyediakan kurang lebih 700 personil untuk mengamankan kondisi perayaan Car Free Night menyambut malam pergantian tahun 2018.
Selain itu juga di Car Free Night ini sendiri memang kendaraan.
Kendaraan beroda 4 seperti mobil dan juga bis dilarang untuk masuk atau melewati sepanjang jalur Puncak dan hanya kendaraan beroda 2 seperti motor saja yang boleh melewati jalur Puncak ini.
Namun jangan khawatir bagi Anda maupun masyarakat yang masih ingin melakukan liburan atau merasakan malam pergantian tahun di Puncak Bogor, Anda bisa memarkirkan mobil Anda di Masjid Harakatul Jannah atau tepatnya di depan posko Polres Bogor.
Karena Polres Bogor menyediakan 4 bus.
Di mana setiap bis ini berkapasitas 30 penumpang yang akan mengantarkan Anda menuju jalur puncak dan Anda bisa merasakan suasana Car Free Night di jalur puncak ini sendiri.
Selain itu juga bagi Anda wisatawan dari arah Jakarta yang ingin ke puncak disediakan opsi atau jalur alternatif.
Di mana ada dua jalur alternatif.
Yang pertama yaitu jalur alternatif Cibubur dari arah Cibubur, Jonggol, Cilengsi, kemudian Cariu, Cikalong.
Keluar jalan raya.
Cipanas dan juga Cianjur yang dengan jarak sekitar 88 km dengan waktu tempuh 2 jam 45 menit.
Kemudian opsi kedua Anda bisa melewati alternatif Cibubur dari area Ciawi ke luar Sukabumi Kota dengan jarak 88 km dengan waktu tempuh sekitar 3 jam lebih.
Naya, terkait tadi yang Anda sampaikan bahwa Car Free Night sebenarnya juga caranya untuk masyarakat yang masih ingin menuju puncak.
Ialah bisa memarkirkan mobilnya di sekitar Polres Puncak, kemudian akan menaiki bus seperti itu.
Apakah memang bus ini beroperasi terus sampai dengan lebih dari jam 12 malam atau seperti apa jam operasinya, Naya?
Oh ya, untuk jam operasinya sendiri, bus yang disewa oleh Polres Bogor ini sendiri akan beroperasi 24 jam.
Yaitu pada saat perayaan malam tahun baru hingga pagi hari.
Karena memang akses jalur puncak ini kan ditutup 12 jam.
Sehingga bis gratis ini, penghubung jalur Puncak ini akan terus standby hingga pagi hari untuk mengantarkan masyarakat bisa menuju jalur Puncak.
Dan juga masyarakat yang membawa mobil pribadi bisa memarkirkan mobilnya dengan aman di sekitar posko utama di Polres Bogor.
Nova Naya Antaka, produser lapangan.
terima kasih sudah melaporkan
Terima kasih sudah melaporkan.